Pemerintah resmi memperpanjang PPKM hingga 6 September 2020.
Dengan penurunan level PPKM di sejumlah wilayah.
Meski demikian, ada sejumlah ketentuan yang harus diterapkan oleh pelaku usaha.
Agar penyebaran COVID-19 tetap bisa dikendalikan.
Dalam satu minggu terakhir ini sudah terjadi tren perbaikan situasi COVID-19.
Presiden Joko Widodo menyampaikan adanya penurunan status level.
Dalam penerapan PPKM di luar Pulau Jawa dan Bali.
Presiden Jokowi menyebut total ada 3 provinsi yang turun level.
Untuk wilayah Jawa Bali, ada 3 wilayah aglomerasi yang mengalami penurunan level PPKM.
Yakni Malang Raya dan juga Solo Raya.
Sementara itu untuk wilayah Semarang Raya,
Penurunan level PPKM dilakukan karena turunnya sejumlah indikator.
Seperti kasus harian, kasus aktif, dan juga tingkat keterisian tempat tidur rumah sakit.
Dalam satu minggu terakhir ini sudah terjadi tren perbaikan situasi COVID-19.
Tingkat keterisian rumah sakit untuk kasus COVID semakin membaik.
Rata-rata BOR nasional sudah berada di sekitar 27%.
Seiring dengan kondisi COVID-19 yang kian membaik,
Implementasi protokol kesehatan dan penggunaan Peduli Lindungi yang terus berjalan.
Terdapat beberapa penyesuaian aktivitas masyarakat.
Kapasitas dine in di dalam mal menjadi 50%.
Dengan jam operasional menjadi pukul 21.
Uji coba 1.000 outlet restoran di luar mal dapat beroperasi dengan kapasitas 25%.
Selain itu, seluruh industri pabrik dan ekspor esensial.
Diwajibkan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi mulai 7 September.
Menurut Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Panjaitan,
Berdasarkan evaluasi penggunaan aplikasi Peduli Lindungi, fiturnya akan semakin ditingkatkan.
Pada minggu ini kita akan melakukan perubahan kategori warna pada Peduli Lindungi.
Akan ditambahkan kategori warna hitam bagi orang yang teridentifikasi positif COVID atau kontak erat.
Sehingga kita bisa lebih cepat.
Dalam melakukan pencegahan terhadap penyebaran kasus.
Lonjakan kasus yang terjadi di awal Januari dan di Juli tahun ini.
Semuanya disebabkan karena peningkatan mobilitas yang luar biasa.
Yang selalu diikuti seminggu atau 2 minggu sesudahnya dengan kenaikan jumlah kasus.
Yang nanti akan sampai di puncaknya dalam 4 sampai 8 minggu.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menambahkan pelonggaran mobilitas yang telah ditetapkan.
Mulai 31 Agustus hingga 6 September mendatang.
Harus tetap disertai dengan kewaspadaan terhadap kemungkinan melonjaknya kembali angka COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.